Pria warga negara Perancis mendatangi musola yang berada di depan rumahnya.
Pria tersebut mengaku kesal karena mengira ada karaoke nonstop.
Bahkan aksi bule parubaya itu viral di media sosial saat mengamuk di lokasi.
Inilah kemarahan Frank Jean-Pierre Schultz pada Minggu siang.
Ia memarahi pengurus musola yang berada di depan rumahnya di Kampung Tegalwaru,
Kecamatan Ciampea, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Pelaku marah karena menjadi sulit istirahat.
Akibat terganggu suara dari musola yang dikiranya sedang berkaraokean.
Dia ngerasa terganggu karena kegiatan.
Kalau malam suka tadarusan, suka sholawatan di musola.
Dia ngerasa terganggu dengan kegiatan itu.
Setelah menerima laporan warga,
Polisi langsung mengamankan pelaku.
Di hadapan petugas, pria berkebangsaan Perancis yang menikah dengan warga setempat ini.
Mengaku tak tahu suara speaker musola merupakan sarana peribadatan warga.
Kami memanggil dan mengamankan Mr. Frank ini beserta ibu.
Dan dikasih masukan bahwa yang dilakukan itu tidak benar.
Dan di mana di negara ini, negara Indonesia.
Kebanyakan mayoritas Muslim.
Polsek Ciampea kemudian melakukan mediasi antara warga desa dan pelaku.
Pelaku yang berusia 62 tahun ini.
Akhirnya meminta maaf atas perbuatan yang dilakukannya.
Karena kurang memahami bahasa Indonesia.
Meminta maaf terhadap masyarakat Tegal Baru Ciampea.
Dan umat Islam di Indonesia.
Umumnya atas perkataan dan perbuatan.
Saya yang menyinggung umat Muslim.
Dikarenakan saya kurang memahami bahasa Indonesia.
Akibat perbuatannya, pelaku dikenai sanksi peringatan.
Namun jika mengulangi perbuatannya, pelaku bisa dipidanakan, bahkan deportasi.
Muhammad Juanda, Bogor. Aku marah, aku blok magic. Oke? Ya, aku marah.